Berbagai macam alutsista TNI dipamerkan di Monumen Nasional.
Pameran ini digelar dalam rangka peringatan ulang tahun ke-73 TNI pada 5 Oktober yang akan datang.
Acara ini berlangsung pada tanggal 27 hingga 29 September 2020.
Sejumlah alat utama sistem persenjataan milik TNI dipamerkan kepada masyarakat di Monumen Nasional atau Monas.
Masyarakat bisa langsung mengenal dan bebas bersuah foto dengan sejumlah alutsista yang canggih dan modern seperti Armet Roket Astros, helikopter Apache, tank Scorpion, dan sebagainya.
Pameran alutsista itu dalam rangka HUT ke-73 TNI akan digelar 27 hingga 29 September.
2018. Waktu beberapa saat keliling juga, saya merasa bangga juga Indonesia punya peralatan TNI-nya lumayan gitu ya.
Dan mudah-mudahan ke depannya juga bangsa ini bisa tetap merawat apa yang sudah dimiliki.
Kagum aja liatnya, kan lihat secara langsung, biasanya kan lihat di TV-TV doang.
Sekarang lihat secara langsung, kagum aja, kaget.
Rasa nggak nyangka bisa nyentuh-nyentuh tuh mobil-mobil gede-gede.
Kegiatan pameran alutsista TNI ini tidak hanya digelar di ibu kota.
Namun juga akan digelar di seluruh Kodam TNI dalam rangka HUT TNI.
yang ke-73. Ausirion Dholu, Jakarta.